Dengan api perjuangan ini, kita sebagai partai pelopor selalu bersikap optimis karena besarnya kekuatan akar rumput yang menopang kita sebagai partai.
Berturut-turut. Tidak apa-apa, tadi kan ada banteng.
Penuh panah.
nanti katanya saya bumega provokator ya saya sekarang provokator demi keadilan
Tahan banting kok. Berani apa tidak?
Takut apa tidak? Berani apa tidak?
Takut apa tidak? Berani apa tidak?
Takut apa tidak? Nah gitu dong, berani.

Nanti katanya saya Bu Mega provokator. Ya, saya sekarang provokator demi kebenaran.
Dan keadilan. Enak ae.
Ngerti kan yang dimaksud?